Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK.
Masih melakukan asesmen terhadap istri Kadif Propam Polri nonaktif.
Irjen Polisi Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, dan juga ajudannya Bharada E.
Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi pada Selasa siang memastikan.
Asesmen terhadap Putri Candrawathi yang sudah dua kali batal akan segera dilakukan.
Meski demikian, proses asesmen psikologi bukan bertempat lagi di kantor LPSK Jakarta Timur.
Melainkan di kediaman Putri.
Sebelumnya pada Senin lalu, kuasa hukum Putri menjelaskan bahwa kliennya tidak bisa hadir karena masih trauma.
LPSK perlu untuk melakukan asesmen yang meliputi permintaan keterangan terkait urgensi permohonan.
Menilai tingkat ancaman, memeriksa situasi psikologis dan klinis.
Serta mendalami rekam jejak pemohon.
Keterangan dan juga data dari asesmen ini nantinya akan
Menjadi dasar pertimbangan apakah pemohon berhak mendapatkan perlindungan atau tidak.
Berbeda dengan Putri, Bharada E yang mengajukan permohonan perlindungan pada 13 Juli lalu.
Sudah 5 kali mendatangi LPSK untuk bisa mengikuti proses asesmen.
Dengan minggu ini kami sudah bertemu selama sebanyak 5 kali ya. Dari
Dari sejak pertemuan pertama.
Tanggal 13 Juli.
Kemudian tanggal 16 Juli dan berikutnya.
Sampai sekarang ada sekitar 5 kali pertemuan.
Ada proses permintaan keterangan tentang sifat penting keterangan.
Dan saat ini yang dilaksanakan adalah asesmen psikologis untuk Bharada E.
Pada minggu ini sudah berlangsung.
Dari minggu lalu sudah berlangsung 3 kali yang dilakukan oleh psikolog.